Bencana sih sebenarnya.
Bencana buat lo sendiri atau gimana?
Bencana buat kita.
Kita nggak berani untuk.
Ngungkapin, kita cuma berani untuk melihat.
Jadi istilah kata kalau misalkan kita
Suka sama seseorang gitu ya, Bran.
Kita cuma bisa ngelihat doang, padahal dalam hati tuh.
Suka gitu ya sama seseorang itu ya.
Jadi di mulut itu.
Tapi di hati gue happy ketemu lo.
Pengalaman pribadi banget.
Suka dengerin Suara Hati juga ya?
Makasih banget ya, Tante.
Oke, sekarang saya mau ngumumin satu orang lagi.
Satu lagi yang beruntung adalah.
Iya, siapa lagi yang namanya Roman Arbani di sini?
Selamat ya, Roman.
So, Roman udah siap buat siaran ntar malam?
Serius nanti malam?
Ntar malam kamu akan mendampingi penyiar senior di radio kami.
Dan ingat ya, Roman.
Senin dan Rabu.
Selasa, Kamis, dan Jumat.
sekarang kita dance dulu
Tunggu dulu deh.
Ini dance-dance kayak gini papa tuh kenapa?
Papa punya berita bagus buat kamu.
Aku tahu papa menang tender kan?
Oh, itu sudah biasa.
Oh, atau enggak papa mau ngajak aku ke luar negeri. Yes!
Tante Tiana itu sudah menerima lamaran papa.
Dan bulan depan Papa akan menikah dengan Tante Tiana.
Oh my God, ya ampun, kok aku gak kepikiran ya?
Ya ampun, masuk.
Aku.
Seneng banget kok ngeliat Lilin ya, Pa.
Aku bakalan punya mama baru dong.
Ayo, Man.
Lo tinggal pede.
Lo udah tau belum nama wine lo apaan?
Kalau pendengar itu tahu itu namanya.
Terus dia mau curhat, dia kenal sama lo?
Ya gak jadi lah.
Gimana sih lu?
Cari nama lain deh coba.
Jadi apa nama on air gue?
Nama penyair kesukaan lo.
Belum bicara sama gue. Siap, Mas. Ah, Mas, Mas. Emang gue masa depan.
Balik lagi barengan sama gue di sini udah ada Hugo. Tapi seperti biasanya nih ya kan gue sendiri.
Nah, hari ini gue spesial banget karena ditemenin sama penyiar baru kita.
Ada Gibran, dan tentunya di Suara Hati. Gibran.
Anyway, buat Axelovers yang mungkin mau curhat tentang permasalahan dalam hidup atau bahkan juga percintaan, bisa langsung aja ya.
Gak usah malu-malu. Kita tungguin di sini ya nggak sih, Bran?
Nah, by the way, hari ini kita bakal ngebahas sesuatu yang pastinya spesial buat Axelover semua.
Yaitu adalah Cidaha. Oh, ho, ho.
Kira-kira Cidahu itu apa sih? Ada yang tahu nggak?
Ini pasti Gibran tahu, gue yakin banget.
Cinta dalam hati.
Alias cinta bertepuk sebelah tangan.
Oh, dalam banget ya, Bran.
Tapi kalau kita tentang Cidaha, lu pernah nggak sih ngalamin itu?
Kebetulan pernah ya.
Lo mau tau rasanya gimana?
Jadi rasanya kita Cidaha itu bencana sih sebenarnya.
Bencana buat lo sendiri atau gimana?
Bencana buat kita.
Kita nggak berani untuk ngungkapin, kita cuma berani untuk melihat.
Jadi istilah kata kalau misalkan kita suka sama seseorang gitu ya, Bran.
Kita cuma bisa ngelihat doang, padahal dalam hati tuh suka gitu ya sama seseorang itu ya.
Jadi di mulut itu kita bilang apa lo, tapi di hati gue happy ketemu lo.
Oh, pengalaman pribadi banget dari Gibran.
Wulan suka dengerin Suara Hati juga ya?
Kebetulan aja lagi denger.
Itu tadi dia cerita dan juga pastinya pengalaman dari Gibran.
Nah, sekarang kita pengen tahu nih pengalaman dari lo semuanya, bisa langsung aja untuk share sama kita.
0877 3818 5078. Kita tungguin ya.
Kok aku sih?
Radio Suara Hati ini kan khusus para ABG, Non.
Yang suka galau itu cuma para ABG.
Kalau Bibi sih dengerin aja.
Enggak, aku gak suka acara kayak gitu.
Udah ya, aku ke kamar dulu.
Kok gue jadi kepikiran ya sama acara radio yang tadi?
Hai Bobby. Hai Gina. Ya ampun Gina. Maaf ya, gue telat. Kamu tahu nggak, kamu tuh sebab kenapa di
Kamus Besar Bahasa Indonesia ada kata cantik. Ah, Bobby, gombal banget. Gak apa-apa, namanya juga cinta.
Gina, nih sorry nih, aku cuma bisa bawain kembang sepatu buat kamu.
Sorry banget ya, soalnya aku persiapannya nih, penampilan aja nih aku pakai dasi kupu-kupu.
Ini dari ulet ke pongpong sampai jadi kupu-kupu nih. Lama makannya. Cuma bisa.
Dapat itu bunganya. Iya, nggak apa-apa, Bob.
Udah pesen makanan, Bob? Lah, kelihatannya gimana? Nah, lihat tuh, udah banyak makanan tuh. Kita kan sama, aku yakin.
Banget kamu porsi makanan pasti sama kayak aku. Tuh, banyak kan? Banyak kan? Lumayan loh ini. Ayo, makan yuk. Yaudah deh, yuk. Ayo.
Loh ini mie dari Itali nih. Buset, udah berapa abad dia nggak makan.
Maaf ya Bob, gue emang suka kayak gini.
Kita emang sama pokoknya dah.
Gina suka sendawa, Bobby juga suka sendawa.
Cuma kalau Gina kan sendawanya di atas.
Kalau Bobby sendawanya di bawah.
Aduh Bobby, lu tega banget sih lu kentut depan cewek gue, Bob.
Semoga aja Gina masih dapat bertahan hidup setelah nyium kentut lo, Bob.
Buat kamu-kamu yang baru dengerin siaran kita ini.
Gak usah malu-malu ya, langsung telepon aja ya, gratis kan?
Jangan malu-malu, gratis. Kapan lagi gitu ya.
Kok bisa tahu sih dia?
Curhat kita dengerin dua cowok.
Ganteng di Suara Hati.
Ya nggak sih, Bran?
Lu seneng nggak siaran pertama nih?
Seneng banget ya.
Seneng banget ya.
Alright, kalau gitu untuk Axelover semua,
Yang baru dengerin kita, pasti udah gak sabar dong ya.
Ini kan kita ngebahas tentang yang namanya Cidaha tuh.
Cuman permasalahannya, Gibran,
Ini kita sudah sejam untuk menemani Axelover semua di rumah.
Gitu. By the way, jangan sedih dulu karena sebelum kita berpisah,
Gue mau dong. Lu kan jago puisi tuh. Yes.
Kasih puisi terbaik lo.
Boleh, boleh, boleh.
Kok tumben banget sih?
Radio ada puisinya segala.
Pokoknya buat kalian semua mudah-mudahan terhibur.
Tapi sekarang ini gue udah siapin puisi dari Gibran dong.
Udah siap lo ya?
Saat aku lelah.
Ku minta rindu untuk pergi.
Tapi rindu sudah tersesat dalam labirin hati.
Aku berdansa di ujung gelisah, diiringi syahdu lembut lagumu.
Kau sebar benih anggun jiwamu, namun.

Agar aku terus teringat.